Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menegaskan TNI siap membantu Kementerian Luar Negeri dalam proses evakuasi WNI dari Wuhan, Tiongkok.
TNI juga akan mengawal proses evakuasi dengan menerjunkan personel TNI dan tenaga medis dari Pusat Kesehatan TNI.
Panglima juga menegaskan setelah para WNI tiba, TNI tetap akan mengawal masa isolasi mereka di Asrama Haji Pondok Gede.
Kita menyiagakan pesawat, kemudian juga menyiagakan tenaga medis.
5 hari yang lalu juga saya perintahkan Kapuskes TNI bersama Diskes Angkatan menyiapkan peralatan apa saja yang harus dibawa.
Termasuk baju astronot itu yang putih-putih itu, termasuk juga ruang isolasi, itu saya juga minta, termasuk juga untuk memonitor panas tubuh manusia.
Itu sudah saya siapkan semua, termasuk dukungan pesawat-pesawat milik TNI.
Kita siapkan, tinggal kita koordinasi.
Dengan Menlu, kapan kita diberangkatkan.
Seandainya pun mencarter pesawat sipil itu juga itu adalah sudah menjadi pertimbangan dari.
Ya, terkait dengan upaya proses evakuasi WNI di Tiongkok, kami telah terhubung dengan Kepala Divisi Penerangan TNI Angkatan Udara Marsekal Pertama TNI Fajar Adriyanto di Puri Ardhya Garini, Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selamat siang, Pak Fajar.
Bagaimana Pak koordinasi persiapan evakuasi?
Bagaimana Pak koordinasi evakuasi WNI di Tiongkok terkait dengan wabah virus corona sampai sejauh ini?
Apakah sudah ada arahan dari Kementerian Luar Negeri khususnya dalam hal ini untuk bisa memberangkatkan tim menjemput para WNI di sana?
Untuk koordinasi kami laksanakan dengan baik, baik itu ke pimpinan karena kami di bawah Mabes TNI.
Mabes TNI kan koordinasi dengan Kemenlu.
Ini kami tinggal nunggu perintah saja.
Untuk pesawat, kru, semuanya sudah siap.
Kami tergantung nanti perintah dari Panglima.
Kalau memang diberangkatkan kapan pun kami siap.
Pak Fajar, kalau boleh dijabarkan, skenario penjemputannya nanti akan seperti apa, Pak?
Apabila ini sudah ada izin dan tim dari TNI ini akan berangkat ke sana.
Skenario sesuai hasil rapat hari Senin kemarin.
Bahwa yang berangkat adalah para kru dan juga petugas medis dari Kemenkes dan juga beberapa petugas yang lain.
Yang jelas sebelum berangkat akan diperiksa kesehatan.
Kemudian diberi perlindungan atau proteksi untuk diri sendiri.
Dan demikian juga saat kembali nanti tentunya akan dikarantina dulu.
Kemudian diperiksa satu persatu.
Baik itu WNI yang dievakuasi termasuk kru dan juga pesawatnya.
Kalau untuk persiapan para kru tadi Bapak sempat menyebutkan bahwa para kru ini tentunya nanti juga akan melalui proses karantina begitu kembali ke tanah air.
Untuk pembekalannya sendiri Pak sebelum ke sana.
Pembekalan seperti apa yang memang harus dimiliki para kru ini karena mengingat wabah ini bisa mudah sekali tertular?
Itu nanti dari Kemenkes, Kementerian Kesehatan yang akan memberikan dan koordinasi.
Ya jelas sesuai dengan perintah.
Di Panglima TNI bahwa semua petugas kesehatan lapangan yang dimiliki oleh TNI itu sudah siap.
Dan juga kru juga sudah siap.
Nah, kami ini tinggal menunggu aja kapan berangkat.
Tentunya sebelum berangkat akan ada briefing khusus dari Kemenkes tentang proteksi diri dan juga tentang virus tersebut.
Supaya kita kembali tidak menjadi menyebar dan virus itu bisa dimatikan sebelum menyebar di Indonesia. Demikian.
Pak Fajar, ini kan diinformasikan bahwa kalau saya tidak salah estimasi jumlah WNI yang berada di sana sekitar 243 orang.
Armada seperti apa atau apa saja yang sudah disiapkan oleh pihak TNI untuk pengangkutan dan juga sekali angkut ini bisa langsung pulang semua, Pak?
Atau harus melakukan perjalanan beberapa kali?
Kita menghitung jumlah WNI sekitar 200.
Jika memang nanti pulang semua, itu kita siapkan 3 pesawat.
Dua jenis Boeing dan satu jenis Hercules.
Ini total tiga pesawat ini bisa mengangkut sampai 300 orang lebih.
Jadi kalau 240 itu nanti mau pulang semua sudah aman.
Bisa kita sekali terbang sana dan langsung kembali bisa.
Pak Fajar, nanti skemanya Pak begitu sampai di Wuhan sana, apakah para WNI ini memang sudah di standby-kan di tempat pendaratan pesawat?
Pesawat atau petugas TNI ini akan sistemnya jemput bola begitu, datang ke wilayah-wilayah tempat WNI ini berada dan membawa untuk ke tempat pendaratan pesawat?
Ini yang belum kami dapat informasi.
Tentunya Tiongkok itu juga punya prosedur.
Karena kita ini mengevakuasi bukan di wilayah kita sendiri, tapi karena ini kan.

Tentunya nanti pemerintah Tiongkok sana yang akan.
Memberitahu kita mendarat di mana, evakuasinya ke mana, kemudian warga itu kumpulnya di mana.
Sampai sekarang kami belum mendapat informasi tersebut.
Ini tentunya sesuai dengan aturan-aturan baik internasional maupun aturan dalam negeri di Tiongkok sendiri.
Nah, inilah yang kami sampai saat ini masih menunggu.
Karena belum tentu juga semua pesawat itu diperbolehkan ke sana.
Semuanya kami standby.
Tergantung nanti bagaimana Mabes TNI memerintahkan kami.
Pak Fajar, terkait dengan tidak semua pesawat boleh ke sana, memang sudah ada mungkin sedikit warning ataupun catatan dari pemerintah Tiongkok terkait pesawat-pesawat yang atau model atau jenis yang dibolehkan memang mendarat apabila nanti sudah mendapatkan izin.
Pak, apakah sudah menerima arahan tersebut sebelumnya?
Sampai sekarang belum ada.
Memang itulah prosedur kalau kita akan memberikan bantuan ataupun evakuasi ke negara yang sedang mengalami sebuah bencana ataupun isolasi karena penyakit.
Ada prosedur-prosedur tersendiri, baik itu internasional maupun prosedur di negara tersebut, Mbak?
Kalau yang sudah-sudah yang pernah dijalankan oleh pihak TNI sendiri terkait dengan evakuasi WNI sebelumnya, apalagi isunya mungkin terkait dengan kesehatan yang pernah dilakukan.
Apabila pernah melakukan hal seperti itu sebelumnya?
TNI pernah mengevakuasi warga yang ada di Mesir saat itu ada terjadi kerusuhan.
Nah, itu pernah kita evakuasi juga di sana.
Namun ini perlakuannya beda yang di Tiongkok sekarang, karena ini wilayahnya adalah wilayah yang diisolasi sendiri oleh negaranya.
Kalau di Mesir kemarin kan tidak isolasi karena tidak ada penyakit.
Jadi ini kita harus menyesuaikan.
Sekali lagi harus menyesuaikan dengan peraturan internasional dan juga lobby antara Kemenlu dan pihak Tiongkok.
Yang terakhir berarti kami konfirmasi sekali lagi sampai saat ini belum ada arahan dari Mabes, dalam hal ini adalah arahan langsung dari Kementerian Luar Negeri untuk melakukan evakuasi ini ya Pak Fajar ya?
Sampai detik ini belum ada berarti ya?
Arahan terakhir adalah kami diperintahkan untuk standby, untuk siap berangkat.
Jadi kami dalam hal ini siaga 24.
Baik, semoga segera mendapatkan titik terang terkait dengan proses evakuasi WNI ini dan segera bisa membawa rekan-rekan ada di sana dan selamat menjalankan tugas evakuasi, Pak.
Untuk semua petugas, terima kasih Pak Fajar sudah tersambung bersama kami.